David Ozora, remaja korban penganiayaan Mario Dandy Satriyo, masih terbaring lemah di Rumah Sakit Mayapada. Kondisi David Ozora dikabarkan mulai membaik. Bagaimana pihak keluarga menghadapi peristiwa penganiayaan yang menimpa David Ozora?
Sudah bergabung bersama kami sore ini Paman David Ozora, Rustam Hatala. Selamat sore, Pak Rustam.
Pak Rustam, kami ingin tahu sampai hari ini bagaimana kondisi David Ozora keponakan Anda, apakah sudah memberikan respon yang lebih baik?
Tadi saya sudah sempat hubungi keluarga yang di rumah sakit. Kebetulan saya sedang tidak berada di rumah sakit.
Alhamdulillah tadi info dari yang ada di rumah sakit, kondisinya juga semakin membaik, responnya juga.
Sudah mulai ada ya, ada respon yang meningkat lagi. Jadi dari hari ke hari itu semakin ada respon dari David. Gitu.
Tapi masih tetap di ruang ICU.
Oke, alhamdulillah kalau sudah semakin membaik dan semoga semakin membaik lagi.
Pak Rustam, kita ingin flashback sedikit ya pada saat peristiwa penganiayaan yang terjadi pada keponakan Anda.
Ini kabarnya kan Pak Rustam bersama dengan ayah David, Pak Jonathan Latumahina.
Tahu peristiwa penganiayaan yang menimpa David.
Mungkin bisa diceritakan Pak Rustam, detik-detik awal Anda dan Pak Jonathan, ayah David ini dapat informasi soal penganiayaan ini.
Ya, jadi pada hari Senin itu memang saya sedang bersama Ayah David.
Kebetulan kita sedang ada kegiatan, ada agenda malam.
Memberitahukan ke saya bahwa dia tidak bisa mengikuti agenda yang kita akan ikuti malam itu ya, ada rapat atau itu kerjaan.
Dia menunjukkan ke saya pesan WhatsApp dari wali kelas David bahwa David itu dipukul dan dibawa ke rumah sakit UGD.
Hari itu memang saat itu juga memang saya lihat langsung.
Ini berubah, cemas ya, cemas, panik, dan langsung izin pamit ke rumah sakit duluan.
Oke, Pak Rustam, ini kita sambil memantau ya konvers di Polda Metro Jaya tentang perkembangan kasus penganiayaan yang menimpa keponakan Anda.
Nanti kita mungkin bisa mendengarkan sama-sama, tapi saat ini kita belum terhubung dengan Polda Metro Jaya.
Saya ingin kembali lagi ke Pak Rustam.
Nah, kondisi David saat
Anda melihatnya pertama kali.
Seperti apa sih Pak Rustam?
Mungkin bisa diceritakan?
Jadi saya itu melihat David itu pertama kali itu sudah di ruang ICU ya.
Pada hari Selasa siang ruang ICU.
Itu kondisinya cukup parah ya, bukan cukup parah, tapi memang sangat parah kalau.
Bahkan pada saat melihat itu saya langsung berspekulasi bahwa ini bukan pemukulan seperti yang diinfokan.
Kita dapat info awal.
Tapi saya menganggap ini ada penganiayaan ya, ada bahkan pengeroyokan.
Nah, saya lihat waktu itu satu di bibir itu, bibir sebelah kanan itu pecah.
Kemudian di wajah bagian pipi kanan itu cukup parah.
Kemudian telinga, tapi kondisi telinga itu tidak diperban, yang saya lihat di ICU.
Dan ada pembengkakan ya di.
Jadi karena pada saat itu memang saya memegang kepala data, saya nggak tahu.
Kayaknya bengkak ya di kepala belakang.
Pak Rustam, tahan dulu sebentar, nanti mungkin bisa dilanjutkan.
Kita akan dengarkan bersama konferensi pers dari Polda Metro Jaya soal perkembangan kasus penganiayaan yang menimpa David Ozora.
Kita dengarkan sama-sama ya Pak Rustam ya, semoga ada kabar baik ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan langsung bergabung kembali dengan keluarga terdekat dari David Ozora.
Korban penganiayaan yang dilakukan oleh anak pegawai pajak yakni Mario Dandisatrio.
Saya sudah bergabung dengan Pak Rustam Hatala. Selamat sore, Pak Rustam.
Ya, Pak Rustam, tadi konferensi pers digelar oleh Polda Metro Jaya disampaikan oleh Direskrimum Polda Metro Jaya.
Kombes Pol Hengki Haryadi.
Ada beberapa keterangan tadi yang menarik, Pak, bahwa ternyata proses hukum dari kasus penganiayaan keponakan Anda David Ozora ini diambil alih dari Polres Jakarta Selatan.
Kemudian ditarik ke Polda Metro Jaya.
Dan ternyata pasal-pasal yang diterapkan terhadap tersangka juga berubah, Pak.
Bahwa ancaman terhadap Mario Dandisatrio selaku pelaku penganiayaan ini ancamannya menjadi 12 tahun penjara.
Karena ada perubahan pasal yang diterapkan oleh penyidik.
Dan saksi anak AG statusnya juga berubah, bukan saksi lagi tapi sudah dinaikkan menjadi tersangka penganiayaan terhadap David.
Dan penyidik juga menduga ada perencanaan penganiayaan.
Yang dilakukan oleh para pelaku ataupun para tersangka terhadap keponakan Anda, David Ozora.
Pak Rustam sebagai perwakilan keluarga ya, melihat perkembangan kasus hukum yang seperti ini.
Bagaimana tanggapannya, Pak? Karena ini baru saja kami dapat informasinya.
Ya, jadi kalau dari saya sendiri sangat mengapresiasi ya.
Dan berterima kasih terhadap semua pihak memang yang betul-betul mengawasi.
Atau memantau terus kasus ananda kami ini.
Sehingga bisa terkawal ya dengan baik di kepolisian.
Saya juga mengapresiasi teman-teman dari LBH GP Ansor yang terus-menerus mengawal kasus David Inigen ini.
Memang satu info yang bagi kami cukup penting ya.
Karena dari kemarin memang kami selalu meminta bahwa siapa pun yang terlibat di dalam kasus ini memang harus diproses seadil-adilnya begitu.
Oke, jadi dari keluarga mengapresiasi gerak cepat yang dilakukan oleh kepolisian begitu ya.
Dan penerapan pasal yang berbeda yang lebih berat terhadap para pelaku begitu Pak Rustam ya?
Iya, kita kan memang meminta bahwa dengan seadil-adilnya.
Pak Rustam, kembali tadi dengan cerita, kita flashback lagi ya.
Pada saat awal-awal Anda dan juga ayahnya David, Pak Jonathan Latumahina ini mendengar soal peristiwa penganiayaan.
Ini saat itu apakah memang kondisi David sangat buruk sekali kemudian sempat mengalami kejang-kejang Pak kabarnya Pak?
Ya, pada saat pertama kali kabarnya setelah dianiaya kemudian dibawa ke rumah sakit, mengalami perawatan di Rumah Sakit Medika Permata Hijau.
David sempat mengalami kejang-kejang beberapa kali ya Pak ya?
Betul, betul. Kalau itu betul. Karena memang pada saat kejangnya pun saya pas ada di ruang ICU dia sempat kejang.
Bagaimana kemudian kakak Anda ataupun ayah David, Pak Jonathan Latumahina, menghadapi peristiwa ini atau pada saat mendengar peristiwa anaknya dianiaya untuk pertama kalinya ini bagaimana, Pak?
Ya, yang pasti tiap orang tua ya, siapa pun itu kalau ketika mengalami ini tentu pasti sesuatu yang sangat berat ya.
Karena Joe sendiri sehari-hari dengan saya itu orang yang pribadinya ceria sekali.
Jadi selalu aktif, tapi ketika ada kejadian ini itu benar-benar saya melihat dia ada di titik yang menurut saya bagi seorang ayah itu cukup shock ya.
Jadi dia, menurut saya dia sangat shock sekali. Ini memang butuh support dari kita.
Bahkan.
Saya langsung diminta untuk membantu mengawal proses ini untuk membuat laporan dan sebagainya karena saya lihat memang dia sangat terfokus sekali waktu kejadian awal itu.
Kabarnya keluarga Mario Dandi Satrio sudah datang ke rumah sakit dan meminta maaf, Pak. Apakah itu betul, Pak Rustam?
Saya mendapatkan info itu, tapi memang pada saat saya dengar ibunya ya, jadi kalau tidak salah itu Selasa itu juga, Selasa malam itu.
Ibu dari si pelaku ini datang ke rumah sakit.
Memang saya waktu itu ada di rumah sakit.
Apakah Pak Rustam diceritakan bagaimana ibunya Mario Dandy ataupun pelaku ini setelah bertemu dengan Pak Jonathan, ayah David?
Sempat bilang katanya minta maaf dan saya sebenarnya.
Dari
terus saya berpindah ke rumah sakit

Pak Rustam, kabarnya Anda itu sempat bertemu ya dengan Mario Dandi Satrio.
Sempat bertemu dengan pelaku di kantor polisi di Polsek Pesanggerahan.
Pada saat itu bagaimana Pak responnya? Ini saya ingin tahu nih.
Apakah kemudian langsung meminta maaf, menyesal atau bagaimana Pak?
Tidak ada. Bahkan dari ekspresinya, dari pribadi ya, saya melihat ekspresi orang ini itu.
Tidak ada rasa penyesalan sama sekali. Jadi nggak apa ya, ya biasa saja menurut saya.
Dia bahkan entah mungkin dia tidak tahu bahwa kami yang datang karena waktu itu.
Itu datang mungkin entah dia tidak tahu bahwa kami keluarga atau lain-lain, tapi.
Di kita ketemu gitu nggak ada.
Kayak mau meminta maaf atau menyesal itu nggak ada. Bahkan.
Ekspresi wajahnya biasa saja.
Saya habis orang tidak melakukan apa-apa begitu.
Oke, jadi wajahnya datar saja ya. Bagaimana dengan Shane, Pak?
Tersangka Shane ini waktu ketemu dengan Pak Rusdi.
Apakah mengatakan sesuatu, meminta maaf atau sama biasanya dengan Mario Dandi?
Saya malah waktu awal di Polsek itu saya tidak tahu kalau yang sudah ditetapkan jadi tersangka ini.
Itu bagian dari ada di kejadian itu karena dia sempat bersalaman dengan saya.
Dia bilang saya temannya David.
Dan tidak meminta maaf begitu ya?
Enggak ada. Enggak ada sama sekali.
Memang pada saat itu saya tidak fokus ya ke Christian ini karena saya tidak kenal dia.
Tidak tahu bahwa dia itu ada bagian di dalam situ.
Dia hanya bersalaman dengan saya, kemudian dia bilang saya temannya David.
Bagaimana dengan saksi anak AG yang sekarang statusnya sudah naik menjadi
statusnya menjadi anak yang berkonflik dengan hukum jadi kalau anak di bawah itu itu tidak bisa dikonsumsi

jadi kalau anak di bawah itu itu tidak bisa dikonsumsi

Tersangka, tapi anak yang berkonflik dengan hukum. Saksi AG ini waktu bertemu dengan Pak Rustam.
Ada menyampaikan sesuatu begitu atau ya biasa aja?
Tidak bertemu, Kak. Seingat saya di Polsek itu ketika datang malam mereka hanya lewat aja.
Oke, jadi lewat aja ya Pak ya, nggak ada menyampaikan maaf atau bersimpati gitu.
Karena mereka datang pakai mobil ya, mobil yang.

Pergi, kemudian kita tanyakan ini mobilnya ke mana, informasi dari penyidiknya yang menjemput taksi itu pada saat itu.
Begitu mobilnya kembali itu ya mereka hanya lewat aja depan kita.
Oke, kabarnya mobil yang dipakai untuk menjemput saksi AG ini adalah mobil Rubicon yang dikendarai oleh Mario Dandi ke rumah temannya David.
Jadi ini sebenarnya mobil barang bukti ini yang dipakai?
Betul. Infonya betul. Oke.
Alasannya apa? Kenapa menggunakan mobil barang bukti untuk menjemput saksi gitu, Pak? Saya tidak tahu alasan dari ini.
Maksudnya ya Pak ya? Iya betul, mobil yang ketika saya itu datang di proses sekitar pukul 2 atau 3 siang itu mobil masih terparkir di luar, platnya B120 DN, kemudian pada
Oke, Pak Rustam, ada informasi yang beredar sebenarnya bukan hanya 3 orang yang berada di lokasi penganiayaan.
Karena kan sebelumnya ada Mario, kemudian Shane dan juga AG.
Kabarnya ada satu orang lagi. Apakah Anda juga dengar ini?
Tidak, saya tidak tahu kalau ada.
Bahkan kita baru tahu juga dari laporan kan, berita yang tersebar.
Oh, tapi memang mendengar ya?
Mendengar, ya kalau itu ini saya baru tahu.
Pak Rustam, dalam proses setelah penganiayaan itu terjadi ya, apakah memang ada ancaman-ancaman ataupun ada upaya
Lobby terhadap keluarganya Pak Jonathan dan juga keluarga besar Anda untuk damai saja terhadap kasus ini?
tidak saya tidak tahu
Ingat saya, cuman tidak ke saya langsung ya, tapi begitu hari Selasa di rumah sakit itu.
Infonya pada saat awal kejadian itu tidak ada yang datang begitu.
Katanya utusan dari keluarga.
Tapi saya tidak tahu tindak lanjutnya seperti apa.
Bahkan itu beberapa kali.
Cuman kalau ketemu dengan saya tidak.
Terakhir.
Harapan keluarga seperti apa Pak Rustam ke depannya terhadap kasus ini dan juga terhadap David tentunya?
Pasti berharapannya sembuh, tapi ya harapan keluarga secara keseluruhan seperti apa?
Ya, yang pasti pertama kita selalu berharap David segera sembuh ya.
Apalagi dukungan doa dari semua pihak ya, dari teman-teman sekolahannya, kemudian dari PT Ansos.
Sehingga David ini segera pulih, segera sembuh.
Yang paling penting itu mungkin saat ini masih di ICU, mungkin bisa keluar dulu dari ICU, nanti selanjutnya bisa ditangani lebih baik lagi seperti itu.
Kemudian untuk kasus ini, kalau dari perkembangan terbaru ya kami keluarga sini berterima kasih ya terhadap teman-teman LBH GP Ansor yang memang dari awal.
Mengawal betul mendampingi kami untuk kasus ini.
Kemudian dari pihak kepolisian yang memang alhamdulillah ini juga berita yang menurut saya sangat baik dalam proses untuk penanganan kasus ini.
Jadi proses untuk kita ingin nilai keadilan.
Baik, baik. Kita doakan bersama semoga David Ozora segera sembuh dan seluruh keluarga besar dari Pak Jonathan dan juga Pak Rustam juga bisa.
Tabah, kuat melewati semua proses ini dan proses hukum dapat ditegakkan seadil-adilnya dan pelaku bisa dihukum juga seadil-adilnya.
Terima kasih sekali atas waktunya Pak Rustam Hatala, keluarga terdekat dari David Ozora yang sudah mau berbagi cerita, berbagi harapan terhadap CNN Indonesia Newsroom.
Sekali lagi tim CNN Indonesia akan mendoakan kesembuhan David Ozora. Terima kasih Pak Rustam, sehat selalu.